Kalau yang ini berapa, Mang?
Itu harganya 20.000.
Yang lebih bagus motifnya.
Ini ada kembang-kembangnya.
Ya udah, yang ini aja, Mang.
Oh, boleh, Ce.
Bentar ya, ambil duitnya dulu ya.
Perhiasan, sepatu, apalah.
Jangan kasih ke orang lain.
Kum, kum. Waalaikumsalam. Kamu kenapa? Kesel saya, Kum. Sama siapa? Apanya? Keselnya. Kamu kesel juga? Kamu keselnya sama siapa? Oh, sama Bu Guru Yola.
Kenapa kamu kesel sama Bu Guryola?
Saya disuruh pisah sama Jennifer.
Kamu disuruh pisah juga?
Maksud saya kamu disuruh pisah sama Febri, bukan sama Jennifer.
Terus kamu disuruh pisah sama siapa?
Gak disuruh pisah sama siapa siapa.
Ya kenapa kamu kesel?
Saya nggak kesel.
Tadi bilang kesel, sekarang bilang enggak.
Bilangnya sama Jennifer.
Bu Guru Yola bilang apa sama Jeniper?
Jeniper harus pisah sama papa.
Maksudnya bukan begitu kali, Doi.
Kamu ini gimana sih, Kum?
Kan kamu tahu papanya Jeniper cuma saya.
Kamu jangan emosi dulu.
Nanti saya tanyakan sama Bu Guru Yola ya.
Ngapain tanyain sama Bu Guru Yola?
Kamu juga tahu kalau saya papanya Jennifer.
Ya, nanti saya tanyakan sama Bu Guru Yola.
Kenapa Bu Guru Yola pengen misahin kamu sama Jennifer?
Nggak usah ditanya lagi atau Bu Guru Yolanya.
Bu Guru Yola itu curiga kalau saya itu bukan papanya Jennifer.
Itu.
Gara-gara Bu Guru Yola.
Tuh kan, Kum.
Debbie anaknya Kang Dadang kan?
Kamu lagi bikin apa sih tuh?
Aku itu lagi bikin surat edaran buat ketua RT.
Sekarang kan aku udah diangkat jadi sekretarisnya Pak RW.
Siapa yang ngangkat kamu jadi sekretaris RW?
Ih, kok capek deh.
Kan mesti cemungut yuk.
Ngelihat Neneng pulang, udah rasa-rasa mau Lebaran ya.
Padahal puasanya juga belum.
Aduh, kumpul di sini.
Kabarnya ada pengajian buat bapak-bapak.
Kata siapa, Kang?
Belajar ngaji, Sep.
Hari Minggu bareng anak-anak.
Malu atuh, Kang.
Tahu tuh, gara-gara kusoy.
Kita nggak usah ikut aja.
Eh, perintah Pak Ustadz Kemet.
Aceng mana nya? Ah.
Soalnya warungnya Entin dari pagi belum buka.
Itu kalau sampai Mulyadi beneran nikah sama si Entin bisa galau berat itu si Aceng.
Kum, urusan Bu Guru Yola ini gimana?
Kalau Jeniper itu anak kamu.
Bukan kalau atukum.
Tapi Jennifer itu memang anak saya.
Emang Bu Guryola bilang Jennifer anak siapa, Doi?
Makin ditanya lagi tuh, nanti jadi panjang.
Belum dikasih tahu atuh Kang Dadang.
Makanya saya kesel.
Bu Guru Yola juga curiga sama Kang Dadang.
Rendah bener seleranya Entin.
Muka becek dipacarin.
Mulyadi sama Entin ke mana nya?
Ke KUA, Ceng.
Balik, Jang, bikin saya jantungan aja, kamu yang bener.
Gak tahu atuh, tadi pagi mau jalan bawa keranjang.
aduh ampun deh

Masa ke pasar aja lama pisan ya?

Kamu kan kenal deket nih sama Hansip Hansip.
Nanti kalau misalnya saya lagi ngobrol berdua sama Entin malam-malam.
Disuruh gerbek aja saya sama Entinnya, nya.
Iya, kalau dikawinin.
Kalau digebukin sama Mas Suha gimana?
Mana? Yuk ah. Mas Suha.
mas sungha doi mas sungha doi
Berat pisan hidup saya nya.
Edward senang diajarin sama Ibu Guru Yola.
Seneng banget, Nek.
Terus kita diskusi.
Pikiran Edward terbuka.
Edward suka sama Bu Guru Yola.
Karena Bu Guru Yola nggak ngasih tahu apa yang harus kita lakukan.
Tapi Bu Guru Yola ngebiarin kita untuk memilih.
Nenek ikut senang dengernya.
Kemarin kita disuruh baca.
Bu Guryola ngasih kita pertanyaan.
Tapi bukan jawaban kita yang dinilai.
Tapi alasan kita, kenapa kita milih jawaban tersebut.
Pokoknya teh belajar sama Bu Guru Yola enak nek, relax.
Coba kalau guru di sekolahan sistem belajarnya sama kayak Bu Guru Yola.
Pasti kita betah di kelas.
Emang kalau guru di sekolah ngajarnya gimana?
Kalau guru di sekolah mereka ngomong sendiri, Nek.
Kita cuma ngedengerin.
Udah makan, makan. Ayo. Kalau yang ini berapa, Mang?
kalo yang ini berapa mang
Yang lebih bagus motifnya.
Ini ada kembang-kembangnya.
Ya udah, yang ini aja, Mang.
Oh, boleh, Ce.
Bentar ya, ambil duitnya dulu ya.